Saya akan bahagia ketika melihat anggota Paguyuban Kampung Kue itu juga bahagia. Di tengah
Menampakkan sisinya yang berbeda.
Tepatnya di Rungkut Lor Gang 2 Surabaya ini.
Geliat aktivitas warga di kampung ini seolah tidak pernah berhenti.
Mayoritas ibu-ibu di sini adalah produsen berbagai jenis kue basah.
Sebagian besar proses produksi kue mereka lakukan malam hingga dini hari.
Bukan sembarang kampung, berkat penjualan kue-kue tradisional ini,
Kampung penghasil jajanan tradisional ini mampu memutar uang belasan juta rupiah dalam satu hari.
Kampung ini dikenal sebagai Kampung Kue Surabaya.
Di balik kesuksesan Kampung Kue Surabaya,
Ada sosok perempuan inspiratif yang mendedikasikan dirinya untuk kemajuan ibu-ibu di kampung ini.
Ialah Khairul Mahpudu.
Yang tangguh dan berjiwa sosial tinggi.
Membawa Kampung Kue Surabaya semakin dikenal khalayak luas.
Khairul Mahpudua atau Irul mulai merintis kampung kue ini pada 2000.
Usai ia di PHK sebagai buruh pabrik.
Tidak mau terpuruk begitu saja, Irul berusaha untuk bangkit.
Pada saat itu, Iro melihat di kampungnya banyak ibu-ibu yang kesulitan secara ekonomi.
Kebanyakan warga di sana.
Bekerja sebagai pekerja kasar dan buruh.
Saat itulah Irul mulai termotivasi untuk memberdayakan ibu-ibu lainnya di kampung ini.
Saya melihatnya pada saat itu.
Kalau pagi itu ibu-ibu kurang tidak melakukan kegiatan yang produktif ya.
Karena memang pada saat itu terkena dampak krisis moneter pada tahun 2000.
Tahun 2005 itu kayaknya masih terasa dampaknya, impactnya gitu kan.
Jadi ibu-ibu itu kalau pagi itu sudah jagongan.
Terus kemudian ngobrol ke sana kemari kayak gitu.
Nah, sebagian dari mereka juga ada yang menghindar dari rentenir.
Nah, pemikiran itulah yang kemudian mendasari saya.
Kira-kira ada nggak sih yang bisa saya lakukan untuk membantu ibu-ibu yang ada di Rungkut Lorgang 2.
Berbagai upaya untuk maju bersama ia lakukan.
Usaha pertama yang sempat mereka coba adalah menjahit.
Namun ternyata upaya itu tidak berpengaruh besar pada perekonomian warga.
Ia pun kembali mencoba hal lainnya.
Saat itu, Irul melihat beberapa ibu mampu membuat kue.
Tapi belum terorganisir dengan baik.
Ia berpikir dengan menjual kue basah, keuntungan akan lebih cepat diterima.
Perlahan Irul mulai melihat harapan besar pada kemajuan kampung ini.
Hanya bermodal Rp150.000.
Irul dan beberapa ibu lainnya mulai menekuni bisnis kue ini.
Proses pembuatan masih menggunakan bahan dan alat seadanya. Ini namanya kuah pedes.
Bahkan penjualannya masih mengandalkan promosi dari mulut ke mulut.
Resep-resep kue ia dapatkan dari koran, kemudian ia clipping dan bagikan kepada anggota.
Sejak saat itu, Irul dan anggota lainnya mulai menekuni usaha bidang kuliner ini.
Kalau dulu penolakan itu, Bu Irul, enggak ah, saya ini suami masih kerja, terus kadang.
Ada juga yang paling ekstrim ngomongnya, Bu Irul mau-maunya sih dimanfaatkan sama orang Rungkut, ada yang bilang seperti itu.
Nah, terus kemudian kalau soal modal waktu itu kita mendirikan unit usaha simpan pinjam.
Waktu itu kita urunan 3 orang 50 ribuan, 3 orang, jadi 150.
Dari modal 150.000 itu bisa dipinjam oleh ibu-ibu yang lainnya.
Kemudian dikembalikan, terus kemudian dipinjam lagi.
Nah, itu secara bergantian.
Nah, model seperti itu akhirnya sekarang terbentuk menjadi koperasi pekerja rumahan.
Perlahan tapi pasti, dari anggota yang semula hanya 3 orang, kemudian bertambah menjadi 20 orang.
Bahkan, kini anggota Kampung Kue berjumlah 63 orang.
Jenis kue yang dihasilkan pun semakin beragam.
Tidak mau cepat berpuas diri, Irul terus memperkaya diri dengan mengikuti berbagai pelatihan memasak dan cara penjualan masa kini.
Ilmu yang ia dapat lantas ia tularkan.
Irul kerap memberikan pelatihan secara gratis bagi warga Rungkut Lor.

Nama Kampung Kue Surabaya ternyata mempunyai daya tarik tersendiri bagi orang lain.
Kampung ini kerap mendapatkan kunjungan masyarakat.
Tak jarang, Irul meminta pihak lain untuk memberikan bantuan pelatihan.
Itu sudah melakukan kegiatan selama 2 tahun.
Jadi tahun pertama itu ketika pandemi tahun.
2021 itu kami melihat bahwa
Potensi untuk berkembangnya itu agak lambat.
Akhirnya kami ingin mengembangkan di sisi marketingnya.
Jadi kemampuan untuk memasarkan produk secara digital itu belum dipahami oleh mereka.
Akhirnya kami mengangkat kompetensi mereka dulu.
Baru pada tahun kedua ini kami mencoba untuk membuatkan program aplikasi.
Mulai dari marketing digital sampai penyusunan laporan keuangan.
Yang kita sebut dengan e-comprehensive reporting.
Itu yang kami kembangkan selama ini.
Dengan tujuan supaya masyarakat yang ada di Rungkut Lor Surabaya itu.
Khususnya yang di Paguyuban Kampung Kue itu.
Bisa mengangkat kembali perekonomian mereka seperti sebelum kondisi pandemi dulu.
Kami tahu Kampung Kue ini dari media sosial.
Dan kebetulan kami melihat potensi dan juga value-value yang sudah dimiliki oleh Kampung Kue ini.
Untuk kami angkat dan juga kami mengadakan workshop di bidang marketing.
Dan juga gimana guiding di dalam kampung kue ini.
Karena akan sayang gitu ya, karena value-value dan juga potensi.
Yang sudah ditonjolkan oleh Kampung Kue ini tidak ter-highlight secara baik.
Waktu terus berlalu, matahari pun telah beranjak ke peraduannya.
Namun Irul masih semangat kembali ke dapurnya.
Kali ini ratusan kue lumpia mulai ia buat.
Baginya, ia tidak akan menolak rezeki melalui pesanan yang datang.
Bu Irul, ini kan tadi sempat pagi-pagi masak kue, memberikan pelatihan.
Ini ada pesanan lagi berapa biji ini, Bu?
Ini ada 265 ditambah.
Ada ratusan. Nah.
Sebenarnya apa sih, Bu, yang memotivasi Bu Irul sendiri untuk berjuang ini untuk Kampung Kue?
Ya, pada awalnya memang ketika saya pergi ke Surabaya itu, ibu saya bilang begini.
Nggak apa-apa pergi ke Surabaya, tapi itu negaranya orang.
Ibu saya bilang gitu, tapi kamu harus jadi orang yang jujur, orang yang bertanggung jawab.
Tentu saja menjadi orang yang selalu memberi manfaat kepada orang lain.
Nah, itu selalu menjadi prinsip hidup saya ketika saya bekerja di pabrik.
Kemudian saya bekerja sebagai pedagang kaki lima.
Hingga sekarang kemudian tahun 2005 menggagas berdirinya Kampung Kue.
Untuk sekarang alhamdulillah setelah dibimbing sama Bu Irul.
Ibu-ibu ini semua yang ada di sini ini banyak yang sudah mempunyai usaha sendiri.
Akhirnya punya penghasilan sendiri.
sebagai seorang pemilik kaki lima

saya berpikir ini adalah cara yang harus dilakukan untuk membuat kekuatan saya lebih baik
Kesuksesan tidak mengenal latar belakang.
Setiap orang berhak meraih kesuksesan sepanjang mau berusaha dan bekerja keras.
Keyakinan itulah yang selalu ditanamkan Hoirul Mahpudua.
Kepada para anggota kampung kue lainnya.
Untuk.
Untuk sekarang alhamdulillah setelah dibimbing sama Bu Irul.
Ibu-ibu ini semua yang ada di sini ini banyak yang sudah mempunyai usaha sendiri.
Akhirnya punya penghasilan sendiri.
Akhirnya saya juga gabung selama kurang lebih kalau tidak salah 3 tahunan ini saya fokus keluar dari perusahaan.
Dan alhamdulillahnya setelah saya mulai merintis kembali di kampungku.

Untuk penghasilnya lumayan lebih baik lagi.
Adalah Sumi Rahayu.
Ia merupakan salah satu anggota Kampung Kue Surabaya.
Yang kini menikmati hasil dari berdirinya Kampung Kue.
Awalnya, ia mulai bergabung dengan komunitas ibu-ibu Kampung Kue pada 2010.
Ia mengaku pada saat itu ia tidak begitu fokus menjadi produsen kue karena statusnya yang masih sebagai buruh pabrik.
Meski suaminya juga bekerja, pendapatannya tetap tak mencukupi untuk memenuhi kebutuhan dua orang anaknya yang sekolah.
Namun, hidupnya berubah setelah ia beralih menjadi pembuat kue.
Dalam satu hari, omset yang ia dapatkan bisa mencapai 300 hingga 400 ribu rupiah.
Itu pun bisa lebih jika ada pesanan dalam jumlah besar.
Hasil ini jauh lebih besar dibanding saat ia masih menjadi buruh pabrik yang hanya mendapat upah sekitar 1 juta rupiah per bulan.
Dari hasil penjualan kue-kue ini pula, kini Sumi Rahayu bisa menyekolahkan anaknya hingga perguruan tinggi.

Sebelumnya itu anak saya kalau mau membayar SPP apa gitu kadang-kadang sampai telat nunggak-nunggak gitu ya.
Alhamdulillah untuk sekarang enggak sampai gitu.
Terus ya anak saya yang satunya yang dulu sempat tertunda untuk masuk kuliah, alhamdulillah sekarang sudah bisa masuk kuliah.
Pengaruh Hoirul Mahpudua dalam pemberdayaan di kampung kue ini.
Ternyata juga dirasakan oleh.
Ia merupakan salah satu anggota di tahun awal Kampung Kue terbentuk.
Pada saat itu, Suparti baru saja di PHK dari tempatnya bekerja.
Semangatnya sempat luntur.
Namun, berkat motivasi dari Irul, ia kembali bangkit.
Ia ingat kue pertama yang ia buat adalah kue klepon.
Namun siapa sangka kue tersebut mendapatkan respon.
Yang baik dari warga.
Pendapatannya pun meningkat drastis.
Bahkan dalam satu hari, omset yang ia dapatkan bisa mencapai 1 juta rupiah.
Selain itu, kini ia juga telah memiliki lapak dagang sendiri.
Dulu kan belum ada lapak, Mbak ya.
Rengkek-rengkek gitu loh Mbak ya.
Terus mari ngono kalau sekarang kan sudah punya lapak.
Majunya juga maju sekarang.
Daripada yang dulu.
Kalau dulu kan yang pakai rombong-rombong itu kan ngambilnya di rumah-rumah.
Kalau sekarang kan sudah punya lapak kan ngambilnya di depan.
Tidak hanya berdampak pada beberapa orang saja,
Nyatanya kampung kue ini memberikan manfaat luar biasa.
Bagi seluruh warga Rungkut Lor Gang 2 Surabaya ini.
Di tahun 80-an,
Rungkut Lor Gang 2 Surabaya ini.
Digambarkan sebagai lingkungan yang kumuh dan belum maju.
Tingginya tingkat kemiskinan.
Juga terbukti dari banyaknya warga yang saat itu.
Menerima bantuan pemerintah.
Sangat kotor dan belum ada pembangunan.
Jadi jalannya itu masih setapak, terus masih gelap.
Terus yang jelas itu kotor.
Beda banget ya.
Karena memang apalagi adanya kampung kue.
Sangat diperhatikan oleh Pemkot maupun instansi yang lain ya.
Termasuk swasta apa sudah banyak yang masuk ke sini.
Untuk membantu memfasilitasi ya pengadaan ini.
Yang dibutuhkan oleh anggota Kampung Kue.
Belasan tahun berdiri, perjalanan Irul dan ibu-ibu.
Kampung kue lainnya tentu tidak selalu mulus.
Pandemi COVID-19 yang melanda turut menghentikan.
Roda perekonomian di kampung ini.
Kondisi pandemi justru memicu Irul untuk bangkit dan beradaptasi.
Penjualan kue yang tadinya dilakukan secara langsung.
Kini dilakukan secara daring.
Sekitar Juli 2021, roda perekonomian di Kampung Kue Surabaya.
Mulai kembali berputar.
Jaringan-jaringan bisnis yang tadinya sempat terputus.
Orderan sedikit demi sedikit mulai berdatangan.
Februari 2022, pemerintah Kota Surabaya.
Tengah memaksimalkan potensi wisata yang ada.
Di setiap wilayah perkampungan.
Tujuannya untuk mendongkrak perekonomian warga.
Terutama pelaku UMKM.
Kampung Kue Surabaya saat itu diresmikan sebagai kampung wisata.
Oleh Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi.
Peresmian itu menjadi tonggak kebangkitan kembali.
Perlahan tapi pasti, kepercayaan masyarakat.
Kepada Kampung Kue Surabaya mulai meningkat.
Dalam sehari bahkan Kampung Kue mampu menghasilkan.
Juta kue dengan 70 jenis berbeda.
Selain dijual langsung di Kampung Kue Surabaya.
Kue-kue ini juga akan dipasarkan di sejumlah pasar tradisional Surabaya.
Bahkan, kini pemasaran kue sudah sampai ke kabupaten tetangga.
Seperti Gresik dan Sidoarjo.
Pahlawan ekonomi itu adalah bukan untuk dirinya sendiri.
Tapi ketika dia mampu bangkit, maka dia bisa.
Menggerakkan yang lainnya untuk menjadi bagian.
Sebagai ibu, sebagai istri, dan sekaligus sebagai
Penggerak ekonomi Kampung Kue. Peran Hoirul Mahpudua.
Tentu tidak mudah.
Kesuksesannya saat ini diyakini bukan semata hasil.
Dukungan keluarga salah satu yang menjadi penyemangat.
Irul untuk maju dan maju lagi.
Bagi sang suami, sosok Irul yang berjiwa sosial tinggi.
Sudah lekat dalam diri Khairul sejak pertama kali.
Kalau saya bangga, bangga sekali punya istri beliaunya.
Terus sosoknya ya baik, jujur.
Kalau punya kemauan, kenceng banget.
Saya kalau sudah tahu gitu ya sudah.
Ngalah aja, mana yang lebih baik ya saya ikuti gitu aja.
Tidak mau setengah-setengah mendukung keinginan sang istri.
Riyadi yang tadinya juga merupakan buruh pabrik pun.
Rela keluar dari tempatnya bekerja untuk mendukung.
Usaha sang istri dan berbagi peran dalam urusan domestik rumah tangga.
Sebetulnya biasa aja sih, tapi ya kita memang bagi tugas.
Saya lebih ke ngurus ke anak-anak saya itu gitu aja.
Kalau seharian sibuk sih sudah.
Sejak dulu-dulu kita sudah menghadapi hal itu.
Bentuk dukungannya seperti apa, Pak?
Ya dukungannya kan, dukungannya kadang-kadang kita ya.
Kalau harus berangkat pagi-pagi sekali, saya ya harus.
Pagi-pagi juga harus mempersiapkan itu untuk anak-anak juga.
Jadi yang mempersiapkan apa, jadi yang biasanya dihandle dia.
Saya yang harus menggantikan itu semua. Gitu.
Bagi peran dan saling mendukung dalam keluarga.
Membuat langkah Irul untuk bergerak membangun kampung kue ini semakin mudah.
Ya kadang kalau dipikir rasanya sulit gitu ya.
Tapi ketika kita jalani ternyata sudah biasa.
Jadi rutinitas itu saya jalankan ketika menggagas Kampung Kue tahun 2000.
Sampai sekarang paling tidak itu ada 16 tahun lebih ya.
Tahun lebih.
Artinya apa? Yang semula rasanya ini sulit menjadi beban.
Lama-kelamaan kita dengan senang hati menjalaninya.
Apalagi saya melihat bagaimana perkembangan ibu-ibu.
Yang menjadi anggota Paguyuban Kampung Kue itu makin lama makin maju ya.
Pikirannya makin terbuka, usahanya makin maju, makin berkembang.
Nah, rasa rasa apa capek.
Terus kemudian penat, itu saya kira bisa diatasi.
Perjuangan Hoirul Mahpudua untuk menggerakkan perekonomian.
Di Rungkut Lor Gang 2 Surabaya melalui kampung kue ini semakin diakui.
Penghargaan demi penghargaan diterimanya.
Tahun 2019, Irul dianugerahi pemerintah Kota Surabaya sebagai pahlawan ekonomi.
Setahun kemudian, pemerintah Jawa Timur juga memberikan
Penghargaan bagi pendiri kampung kue ini sebagai perempuan.
Inspirator pembangunan Jawa Timur.
Bu Rirul ini sangat luar biasa semangatnya ketika membuka kue kan tidak langsung ya.
Tapi bagaimana beliau bisa mengajak tetangga-tetangganya untuk melakukan kue.
Membuat kue di sana dan meyakini bahwa di situ akan menjadi tempat yang sangat
Luar biasa tempat wisata. Ini yang saya katakan sebenarnya sebagai
Pahlawan ekonomi sejati. Karena pahlawan ekonomi itu adalah bukan untuk
Dirinya sendiri, tapi ketika dia mampu bangkit.
tapi ketika dia mampu bangkit maka dia bisa menggerakkan yang lainnya
Untuk menjadi bagian. Dan Bu Irul ini adalah benar-benar pahlawan ekonomi sejati.
Dan insya Allah dengan kemampuan beliau, dengan semangat beliau, maka akan
Muncul Bu Irul-Bu Irul yang baru di tempat-tempat yang lainnya.
Seiring berjalannya waktu, berbagai problem yang sempat hadir.
Kini mulai mendapat solusi. Tidak hanya produk jajanan tradisional,
Kini Kampung Kue semakin melebarkan sayapnya.
Dengan aneka jenis kue modern, pembuatan hantaran, hingga beragam.
Menu nasi kotak. Semua itu dikemas dalam brand yang lebih matang.
Dan pengemasan produk yang lebih kekinian.
Irul menyadari jika ia dan anggota kampung kue lainnya tidak bergerak.
Menyesuaikan zaman, maka bisnis ini pun tidak akan lama.
Mendapatkan tempat di hati masyarakat.
Secara pribadi optimis bahwa Kampung Kue ke depan akan tetap maju.

apa yang akan terjadi
Namun demikian yang perlu diingat oleh semua anggota paguyuban.
Itu tidak bisa hanya dilakukan oleh Bu Irul saja.
Tapi bagaimana kita secara bersama-sama bangkit gitu kan, bersama-sama bergerak.
Untuk mewujudkan visi misi yang sudah dirumuskan bersama-sama.